Sebuah villa yang dijadikan posko bantuan bencana tsunami Selat Sunda di Jalan Raya Anyer Carita Rabu malam terbakar.
Beruntung warga sekitar yang berada di lokasi dengan sigap membantu memadamkan secara manual sebelum petugas datang.
Api dapat dipadamkan sebelum menyambar ke ruangan lain.
Diduga kebakaran villa yang menjadi posko bantuan bencana tsunami Selat Sunda ini akibat korsleting listrik.
Banyaknya material kayu pada atap villa membuat api dengan cepat menghanguskan seluruh ruangan di lantai 2.
Warga sekitar yang melihat kobaran api semakin membesar berupaya memadamkan api dengan menggunakan mesin pompa air kolam renang yang berada di sekitar lokasi.
Api baru dapat dipadamkan 1 jam setelah petugas dari Tagana Kabupaten Pandeglang dan kepolisian serta Brimob Polda Banten datang ke lokasi untuk membantu proses pemadaman.